Aktivitas pusat perbelanjaan Thamrin City, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Pasca kericuhan yang terjadi antara massa pendemo dengan petugas keamanan Thamrin City.
Pada Rabu pagi sudah kembali normal.
Para karyawan pun telah kembali masuk bekerja.
Kendati demikian, sisa-sisa kerusakan masih terlihat.
Di antaranya papan reklame, dua gardu security yang ditutup plastik hitam,
Lampu penerangan yang masih tergeletak di trotoar.
Serta sejumlah batu yang juga masih terlihat di pinggir jalan.
Menurut warga dan pedagang sekitar lokasi,
Suasana mencekam terjadi saat kericuhan antara masa demonstran.
Yang baru saja pulang dari aksi unjuk rasa di Istana Negara.
Terkait Undang-Undang Omnibus Law.
dengan petugas keamanan pusat perbelanjaan Tamrin City.
Warga dan pedagang sempat khawatir kericuhan tersebut akan meluas ke permukiman.
Nah, sempat terlibat bentrok nggak dengan petugas security di dalam?
Sempat sih, iya.
Saling apa, Mbak, mereka, Bu?
Ya saling ngelemparin batu di sananya, di dalamnya pos polisinya.
Biar keluarlah masaknya.
Sementara itu, sejumlah petugas PPSU Kecamatan Tanah Abang.
Sudah melakukan pembersihan di depan area pusat perbelanjaan Thamrin City.
Sejauh ini tidak ada penjagaan yang dilakukan oleh Polri maupun TNI di lokasi.
Diketahui sebelumnya rekaman video milik warga.
Memperlihatkan saat
Ratusan massa terlibat aksi saling lempar batu.
Di depan pusat perbelanjaan Thamrin City, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Selasa malam.
Massa yang menyerang ke dalam pusat perbelanjaan.
Mendapat perlawanan dari sejumlah petugas keamanan.
Yang tengah berjaga di Thamrin City.
Masa pun dapat dipukul mundur oleh petugas kepolisian Brimob Polda Metro Jaya.
Yang langsung datang ke lokasi.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.